Untuk pertama kalinya di Indonesia, Surabaya mempunyai mal yang dikhususkan untuk pelayanan publik.
Gedung Siola yang berada di Jalan Tunjungan kini disulap menjadi tempat pelayanan publik berkonsep mal.
Di tempat ini warga Surabaya bisa mengurus berbagai izin dan dokumen penting seperti KTP, SIM, paspor, sekaligus surat nikah.
Untuk memudahkan warganya, pemerintah kota Surabaya membuat inovasi baru dalam hal pelayanan publik.
Gedung Siola yang berada di Jalan Tunjungan Surabaya kini disulap menjadi mal yang dikhususkan untuk melayani kepentingan publik.
Mall pelayanan publik ini merupakan sinergi antara Pemkot Surabaya dengan instansi layanan publik lainnya.
Tentunya masyarakatlah yang akan diuntungkan. Kenapa?
Kalau misalkan dia mau ngurus, misalkan.
Untuk tenaga kerja ya, mau cari pekerjaan, dia biasanya kan pakai kartu kuning gitu kan, terus surat kelakuan baik.
Dia bisa satu tempat aja dia dapat dua.
Ide pembangunan mall pelayanan publik ini sudah ada sejak awal tahun 2019.
Namun karena statusnya masih disewa, gedung ini akhirnya dibiarkan kosong selama 2 tahun.
Setelah diminta kembali oleh Pemkot Surabaya dan direnovasi, gedung ini akhirnya dijadikan mall pelayanan publik.
Dan resmi dibuka oleh Menteri Pendayagunaan.
Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Indonesia. Pelayanan publik hari ini yang kita resmikan, ini adalah wajah pelayanan publik kita ke depannya.
Jadi tidak lagi berdiri sendiri-sendiri, tapi bisa digabung terintegrasi satu sama lain.
Baik itu perizinan daerah maupun pusat, itu menyatu dalam satu gedung.
Saat ini total ada 154 perizinan dari 21 SKPD pemerintah Kota Surabaya yang dilakukan di gedung ini.
Selain itu, pelayanan Polrestabes Surabaya meliputi SIM, SKCK, dan surat tanda laporan kehilangan juga bisa dilakukan di mal ini.
Selain mempermudah warga Surabaya, sistem ini juga dapat memangkas rantai birokrasi yang selama ini terpencar di setiap kantor dinas.
Iya, bagus banget, soalnya kita kan nggak perlu jauh-jauh di kantor polisi atau ngurus di tempat yang lain. Kalau di sini lebih cepat.
Lebih dingin juga tempatnya, jadi nyaman.
Dalam mal ini juga dilengkapi dengan fasilitas command center.
Yakni pusat pengendali laporan warga yang dipantau lewat kamera CCTV.
Command center ini dilengkapi tiga layar pantau ukuran besar untuk memonitor situasi kota.
Ada 600 kamera CCTV di kota Surabaya yang terpantau lewat visual layar-layar kecil.
Selain itu, juga ada sistem aplikasi penanganan laporan yang memudahkan petugas menindaklanjuti aduan warga.
jika anda ingin memiliki pengalaman tersebut silakan beri tahu di kolom komentar